Mulai Senin 20 Juli 2020, semua pengguna jasa kereta Commuter Line diwajibkan mengenakan pakaian berlengan panjang sebagai salah satu bentuk antisipasi penyebaran COVID-19 di ruang publik.
Penerapan aturan ini mengacu pada Surat Edaran Kementerian Perhubungan Nomor 14 Tahun 2020. Vice President Corporate Communication PT KCI Anne Purba menyampaikan seminggu ke belakang pihaknya telah melakukan sosialisasi tentang aturan.
Pakaian berlengan panjang bagi pengguna jasa kereta Commuter Line. Aturan ini ditetapkan melengkapi protokol kesehatan lain bagi penumpang Commuter Line yang melakukan perjalanan di tengah pandemi seperti menggunakan masker.
Sanitizer, tidak berbicara di dalam kereta, mencuci tangan, serta menjaga jarak sesuai dengan tanda tempat duduk dan berdiri yang ada di dalam kereta ataupun stasiun.
Melalui pesan singkat, pihak Commuter Line juga mengonfirmasi bahwa hari ini adalah hari terakhir masa sosialisasi dan mulai esok penumpang yang tidak mengenakan pakaian berlengan panjang tidak diperkenankan menggunakan jasa Commuter Line.
Kita tidak ada syarat tertentu, yang penting.
Pengguna jasa Commuter Line itu menggunakan lengan panjang seperti kemeja, jaket, atau misalkan ada model baju yang penting kita menggunakan lengan panjang.